Udah oke, semuanya udah siap belum?
udah pak di sini lagi
udah siap lho
Sesuai perintah Nagraj, aku harus menghabisi.
Kulit siluman ular.
Aku
Anak ini bilang dia salah kamar.
Apa kau bisa mengantar anak malang ini keluar?
Aku bisa sendiri.
Sepertinya dia bukan orang sembarangan.
Ngapain lo masih di sini?
Keluar lo dari rumah gue.
Gua muak liat muka lo di sini.
Dari kemarin gue tuh cuma bisa nahan emosi gue.
Lo udah ambil Kak Wisnu dan sekarang apa?
Lo masih berani nerima kafe dari almarhum bokap gue?
Lo mau ngambil semua harta keluarga gue, iya?
Kamu jangan pernah ngomong kayak gitu, Rin.
Karena sama sekali aku gak pernah ada niatan seperti itu.
Udah berhenti, berhenti sama sandiwara lo.
Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya.
Kakak bener-bener marah sama kamu, Erin.
Jangan, Bu, jangan.
Kakak bisa ya udah dibutain sama cewek ini.
Sampai kakak lupa kalau aku tuh adik kandung kakak sendiri.
Gimana aku mau hormat sama kakak kalau kakak kayak gini sama aku?
Aku nggak tahu gimana caranya minta maaf lagi sama kamu.
Udah dong, gak apa-apa no.
Wajar adik kamu bersikap seperti itu sama kamu.
Sekarang aku anterin kamu pulang ya.
Sekalian aku mau kasih surat kafe ini sama Pak Asep.
Enggak, Wi. Udah.
Ini amanah dari Papa.
Ayo.

udah pak disiapin
udah siap lho
Ya udah. Udah siap belum? Hah? Oh iya, makasih.
Sesuai perintah Nagraj, aku harus menghabisi Sima.

Kayaknya rambutnya mendingan diikat ya.
Kayaknya enakan diikat, kelihatannya agak lebih indah gitu.
Sil, itu kayaknya diikat aja deh, lebih bagus deh.
Mau deket aja.
Rambutku harus diikat?
Mereka pasti akan lihat sisik di kulitku.
Sel, sel, sel. Ya, Bang. Kayaknya rambutnya enakan di
Deh, kelihatan lebih cantik. Ini, Bang. Iya.
Aromanya segar, wangi sepanjang hari.
Kayak ada yang merhatiin gua deh.
Oh ya, taruh situ aja, Mbak.
Kok gak pergi?
Biar aku bisa melihat kematianmu.
Karena aku akan menjemput kematianmu dengan cepat.
Siluman ular hijau itu mencoba membunuhku.
Ini ular pasti suruhannya Nagraj.
Tuan Putri tunggu di sini aja.
Biar aku yang lawan.